Upaya petugas gabungan untuk menjinakkan kobaran api yang melahap lahan gambut di Kecamatan Jekan Raya, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah, berlanjut hingga Rabu siang.
Cuaca panas ekstrim disertai angin kencang membuat api cepat meluas ke beberapa titik.
Petugas pun sempat kewalahan lantaran banyaknya titik api.
Ketua Harian Tim Satgas Karhutla Kota Palangkaraya, Emi Abriani mengatakan dalam sehari sudah terjadi kebakaran lahan sebanyak 4 titik di dua kecamatan berbeda.
Pada waktu yang hampir bersamaan.
Lebih lanjut, dikhawatirkan jika kebakaran lahan terus terjadi dengan jumlah titik api yang banyak, bisa memperburuk kualitas udara yang mengancam kesehatan pernapasan warga.
Jumlah kebakaran sampai dengan tanggal 2 Agustus ini semuanya sudah berjumlah 87 kali kejadian karhutla di Kota Palangkaraya dengan luas lahan yang terbakar kurang lebih 46 hektar.
Jadi saat ini sedang kita ajukan kepada pimpinan Bapak Wali Kota untuk mengajukan personil tambahan.
Berdasarkan data BPBD Kota Palangkaraya, hingga saat ini sudah ada 87 karhutla dengan cakupan lahan yang terbakar seluas 50 hektar.
Diduga lahan yang terbakar sengaja dibakar untuk pembukaan lahan baru oleh oknum yang tidak bertanggung jawab.
Sementara itu, di Jawa Timur, kebakaran hutan lindung yang berisikan tanaman jati berkobar di hutan pandan, Desa Nglurup, Kecamatan Sampung, Ponorogo pada Rabu malam.
Besarnya tiupan angin dan medan yang terjal membuat petugas gabungan kesulitan melakukan pemadaman.
Bahkan petugas juga harus menyeberangi sungai demi bisa menjangkau titik api yang semakin membesar.
Belum diketahui pasti penyebab kebakaran hutan lindung.
Diduga api muncul karena adanya warga yang membersihkan sampah dengan cara dibakar hingga akhirnya.
Membakar hutan hingga seluas 2 hektar ini.
Menurut data BPBD, saat ini ada 9 titik kebakaran hutan lindung yang tersebar di 3 kecamatan.
Yakni Kecamatan Sawo, Sampung, serta Slahung.
Ada 3 kecamatan yang saat ini terdapat karhutla.
Yaitu di wilayah Sampung, di wilayah Sawo, dan di wilayah Ngilo-Ilo Slahung.
Untuk saat ini.
Laporan dari rekan-rekan di lapangan.
Untuk api merembet meluas, melebar dan saat ini menuju ke atas.
Hingga saat ini petugas gabungan masih terus melakukan pemantauan serta pemadaman di titik yang berdekatan dengan permukiman warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.